Rabu malam, petugas dari tim anti bandit Polres Gowa, Sulawesi Selatan.
Mengejar kawanan geng motor di Jalan Raya Pacinongan, Sungguminasa, Kabupaten Goa.
Dua anggota geng motor akhirnya bisa ditangkap setelah gagal kabur dengan sepeda motornya.
Polisi kemudian melakukan penyisiran hingga ke sebuah kebun pisang.
Dua pelaku ditemukan dan ditangkap di dalam sebuah rumah.
Penangkapan ini berawal dari laporan warga jika terjadi pengeroyokan oleh kawanan geng motor.
Jadi pelaku ini merupakan pelaku 170.
Akibat dari adanya ketersinggungan yang diakibatkan oleh karena pelaku korban berteriak.
Memanggil sebutan yang tidak senonoh.
Sehingga para pelaku merasa tersinggung dan beramai-ramai menganiaya korban.
Para pelaku kemudian dibawa ke Mapolres Gowa dan terancam hukuman minimal 2 tahun penjara.
Remaja ini babak belur setelah dihajar warga sekitar Jalan Undaan, Surabaya, Jawa Timur, Rabu kemarin.
Laki-laki ini tertangkap warga setelah berusaha merampas sepeda motor milik seorang pengemudi ojek online.
Sebelumnya, pelaku memesan ojek online untuk diantar ke daerah Undaan.
Ketika melintas jalan yang sepi, rekan pelaku sudah menunggu.
Ketiganya lalu menyerang korban.
Bahkan tersangka sempat menusuk korban karena melawan.
Teriakan korban mengundang perhatian warga.
Satu pelaku tertangkap, sementara dua orang lainnya berhasil kabur.
Polisi yang datang ke lokasi kejadian langsung membawa pelaku ke Polsek Genteng.
Belakangan diketahui, tersangka adalah seorang residivis kambuhan yang juga pernah ditangkap karena kasus pencurian motor.
Tim Liputan CNN Indonesia.